aku keringat dingin tau gak
Udah sini. Udah sini.
Kerupuk kulit, kerupuk kulit.
Ini apa? Kasih tau gue. Kasih tau gue.
Lo jadi pacar gue.
Beneran cepetan, percayain dong sama gue.
Ini biar racunnya gak nyebar tau gak?
Yang kencang, yang kencang.
Gak tau, gue gak tau.
Emang harus ya?
Udah sini lu percaya dong sama gue, Ki.
Enggak.
Gua gak mau lu isep nanti racunnya nanti kenapa-kenapa.
Udah, gue gak bakal kenapa-napa.
Nanti lu kenapa-napa, gue gak mau.
gak mau gue
Biar tahu kayak gimana.
Udah biarin aja.
Gak harus nih.
Tolong! Gue harus kayak gimana lagi, Ki? Gue harus kayak gimana?
Lu percaya dong sama gue, Ki.
Gua gak mau lu isep nanti racunnya nanti kenapa-kenapa, gak mau.
Udah, gue gak bakal kenapa-napa.
Mau, nanti lu kenapa-napa, gue gak mau.
Coba dulu dong Rifki biar tau kayak gimana.
Udah biarin aja.
Gak harus dihisap.
gue.
nggak mau nggak usah
gue harus kayak gimana sekarang
Kamu mau pesan apa, sayang?
Rara pesen steak aja deh.
Kalau saya sop iga aja.
Mineral water ya.
Ada lagi, Pak?
Oh, cukup. Udah gitu aja. Itu aja dulu. Ditunggu ya. Ya.
Kasih. Ummo.
Opa Davin kasihan banget sih.
Pasti lagi nungguin Rara sekarang.
Tapi nggak bisa di depan papa nih.
Soalnya ada barang Rara yang ketinggalan.
Tapi jangan lama-lama ya.
Takut Vero datang.
Bentar ya, Pak. Iya.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Nyebar tau gak?
Gue mau isep racunnya biar keluar.
Tau gak?
Gak usah. Gak usah.
Kalau lu isep nanti racunnya.
Yang ada racunnya ada di tubuh.
Shh, lu bisa diem gak sih, Botol?
Lagi sakit masih.
Udah gak apa-apa, kasih gue bantu, please ya.
Cuman ini doang yang gue bisa bantu, Ki.
Gue gak bakal kenapa-napa, gue gak bakal telan racunnya kok.
Udah tetap aja biarin aja di situ.
Udah gak ada.
Biarin aja. Botol kecap, dengerin gue kali ini aja bisa gak sih?
Udah sini, udah sini.
Sebelah kiri, benar.
Sebelah kanan.
Ini salah gue ya.
Kecap. Gue gak
Bakal jadi kayak gini.
Eh, gue pukul. Udah, lu gak usah.
Ini bukan salah lo ya.
Salah gue enggak, ini salah gue.
Udah, ini bukan salah.
Cuman ini yang bisa gue bantu, botol kecap.
Biar gue gak merasa terlalu bersalah, ngerti gak sih?
Udah keringet dingin tau gak?
Kita lagi situasi kayak gini dan lo bisa bercanda.
Lu tuh emang dari bangsa botol kecap gimana sih?
Nyebelin banget tau gak?
Lagi kayak gini juga.
Jangan lu tepuk, sakit.
Sorry, makanya dengerin gue sekali-sekali.
Kasih gue bantu dong botol kecap.
Kapan mau dengerin gue?
Kerupuk kulit lu denger ya.
Kalau memang dengan.
Biar gue aja yang ngisep sendiri.
Jangan dipegang dong.